Penelitian sisa salju abadi di Puncak Jaya Indonesia.
Merupakan bagian dari penelitian tutupan salju di pegunungan tropis dunia.
Selain di Papua, tutupan salju di pegunungan tropis juga terdapat di Afrika dan Peru.
Tim peneliti dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Indonesia.
Yang terdiri dari Donaldi Permana, Najib Habibi, dan Dodo Gunawan.
Berkolaborasi dengan peneliti salju dunia Lonnie Thompson.
Setelah 9 tahun melakukan penelitian sejak 2010.
Tim peneliti akhirnya dapat menyimpulkan kondisi salju abadi Indonesia.
Hasil penelitian tersebut menemukan proses pencairan gletser di Puncak Jaya, Papua.
Terus terjadi, baik di permukaan maupun di dasar lapisan es.
Berdasarkan data dari potongan-potongan inti es yang diambil 2010 lalu,
Es di Puncak Jaya mulai meleleh sejak 1980 dan semakin hebat sejak sekitar 2005 lalu.
Posisi Puncak Jaya yang dekat dengan kolam hangat Pasifik.
bahkan membuat penelitian tersebut menjadi sebuah penelitian yang sangat menarik
Tropis di Indonesia meleleh paling cepat.
Di antara tiga pegunungan tropis lain di dunia.
Hingga kedalaman tertentu, dalam hal ini kita bisa mencapai hingga kedalaman 24 meter.
Itu ada sebuah informasi di sana bahwa memang kondisi pemanasan ini.
Sejalan dengan hasil analisis dari isotop yang ada di dalam kandungan es itu.
Yang menunjukkan memang pencairan ini akibat dari pemanasan yang ada di lingkungan.
Seputar gletser Papua ini.
Karena secara lokasi itu berada di sebelah barat dari Pasifik.
Yang kita kenal sebagai namanya kolam hangat dari proses terjadinya El Nino.
Sehingga kejadian El Nino ini juga dalam penelitian kami turut mempercepat proses pencairan gletser ini.
Dari beberapa data historis kita bisa tarik semacam ekstrapolasi ya.
Bahwa kemungkinan 5 sampai 7 tahun dari sekarang ini lajunya akan seperti itu.
Sehingga dari 7 tahun ke depan ini kita menduga bahwa lapisan salju ini akan hilang gitu ya.
Sebagai bagian dari sistem hidrologi, kehilangan salju di Puncak Jaya bisa jadi mengancam sumber air masyarakat di Pegunungan Jayawijaya.
Kondisi salju abadi Jayawijaya yang kritis jelas merupakan dampak global.
Penggunaan energi fosil yang masif.
Sejak revolusi industri yang terus memicu pemanasan global.
Salju di Puncak Jaya merupakan salah satu kebanggaan Indonesia.
Ironisnya, kitalah yang akan menyaksikannya punah dan menjadi sejarah.
Tim Liputan CNN Indonesia.